Gue pikir sekolah sambil kerja nggak masalah kan?
Kalau gue nggak kayak gini, gue nggak bisa sekolah.
Eh, Lucky, kalau nggak punya duit, nggak usah maksain sekolah dong lu.
Eh, kalian itu cuma bisa ngejek Lucky doang ya?
Emang kalian apa? Kalian tuh harusnya contoh Lucky.
Contoh perjuangan dia.
Pi, lu nggak usah ikut campur deh. Nggak usah sok ngebela gitu deh.
Ya, kenapa sih?
Tahu nih, badan gue sakit banget nih, masuk angin kali.
Eh, Ra, lu jangan baca buku muda apa? Kerokin gue deh, ya.
Udah, kagak usah banyak tanya. Yang penting lu kerokin gua.
Ngapa sih cerewet banget bocah?
Dunia aku nggak bisa kerokin, tambah sakit lagi.
Anak sekarang misalnya cuma males doang, kalau disuruh sama orang tua yang lawan.
Udah cepetan sini dah, gue yang ngerok sendiri.
Cepetan, basemnya sama duitnya.
Apaan lagi sih? Ya ampun.
Gegembretan aja kayak kambing dah ah.
Kayaknya ada yang aneh deh.
Eh sapi, lu ngapa sih teriak-teriak? Emang gak ada cara lain ngomongnya yang gak pakai teriak?
Heh, ini setrikaan banyak kan? Kenapa nggak disetrika?
Nah, mana gua tahu banyak diskon di situ.
Ye, biasanya kan lo nih yang ngerjain. Kenapa jadi gue yang salahin?
Makanya sekarang kamu yang kerjain. Mau enak-enakan aja you jadi orang ya.
Nya ngapain kok kerja sih? Ini kan lagi sakit.
Tahu gue bingung di sapi.
Roman-romannya jadi dia gila tuh begitu. Lebih-lebihan dari Paul.
Maksudnya sekarang dia udah berani semena-mena sama kita.
Lah, dari kemarin gue disuruh ini, disuruh itu.
Kok berani banget sih?
Biarin aja, Ra. Nggak usah kita ladenin orang begitu mah. Antepin aja.
Enggaknya, ini nggak boleh dibiarin. Pokoknya aku bakal ngomong sama Tante Safira.
Enak aja Nya disuruh kerja, emang Nya pembantu?
Buseng, sini sini.
Nggak usah. Ya ampun, anak parah banget, main marah aja tuh.
Xavier itu keterlaluan banget ya.
Inya tuh harusnya nggak disuruh kerja. Nya tuh bukan pembantu.
Kamu udah berani ya kurang ajar sama saya ya?
Loh, aku dari semenyak tuh ngebolehin tante tinggal di sini karena kirain kita tante bakal berubah, ternyata enggak ya.
Aku tuh nggak takut. Eh, tante tuh bener-bener nggak tahu terima kasih ya.
Mami, jangan dong.
Mi, Mami tuh apa-apaan sih? Kita tuh bisa di sini karena kebaikan Laura sama ibunya.
Aku gak suka ya Mami semena-mena gitu.
Eh, Era, kamu tuh ngomong apa sih sama Mami? Apa Mami gak salah dengar tuh kamu belain tuh anak kampung?
Mami, tapi acting aku keren kan?
Maksudnya apa sih, Mami nggak ngerti deh.
Aku tuh emang lagi pura-pura baik sama Laura.
Aku tuh ngelakuin ini semua ya karena aku udah punya rencana yang bagus banget buat nyingkirin Laura sama nyokapnya itu dari rumah kita.
Aduh, udah deh. Pokoknya Mami tenang aja. Sekarang aku tinggal pura-pura baik aja sama Laura. Biar dia nggak curiga.
Maunya Tante Safira tuh apa sih?
Kirain aku Tante Safira tuh udah berubah, ternyata enggak, sama aja kayak dulu.
Era, ada apa?
Enggak, gue minta maaf aja ya atas sikap mami tadi ke lo.
Gue juga minta maaf ya soal kemarin itu gue nyium Glenn gak ada maksud apa-apa kok, Ra.
Udah lo tenang aja.
Gue gak mau berbuat yang aneh-aneh lagi kok.
Gue cuma nganggap Glenn tuh sebagai kakak gue. Kan dia pacar lo. Lo gak keberatan kan?
Enggak apa kok. Gue gak keberatan.
Hei, akhirnya kamu sekolah lagi. Aku seneng deh.
Tahu gitu kan aku bisa jemput kamu, jadi kita berangkatnya bareng.
Aku gak mau ngerepotin kamu.
Ngerepotin? Ya enggak lah, Ki. Kamu gak ngerepotin sama sekali kok.
Yaudah kalau gitu masuk yuk.
Aku bisa masak sendiri kok.
Eh, Lucky, lo ke sini mau belajar apa mau buka salon?
Emang salah gue bawa peralatan kerja gue?
Eh, lu mau sekolah apa kerja sih? Gimana sih lo?
Gila lo. Gue pikir sekolah sambil kerja nggak masalah kan?
Kalau gue nggak kayak gini, gue nggak bisa sekolah.
Eh, Lucky, kalau nggak punya duit, nggak usah maksain sekolah dong.
Eh, kalian itu cuma bisa ngejek Lucky doang ya?
Emang kalian apa? Kalian tuh harusnya contoh Lucky, contoh perjuangan dia.
Pi, lu nggak usah ikut campur deh. Nggak usah sok ngebela gitu deh.
Apa lagi sih?
Ki, kamu marah banget ya sama aku. Hari ini kamu bener-bener jutek sama aku.
Aku emang marah sama kamu, makanya kamu jangan ganggu aku dulu.
Ki, Ki, aku tahu aku ngaku aku salah, Ki. Tapi nggak seharusnya kamu marah kayak gini sama aku.
Halo, Tante Safira.
Ih, ngapain sih tuh anak nelfon-nelfon di kelas?
Tahu gaya kali.
Tante cuma mau bilang kalau Era tuh kecelakaan. Sekarang dia lagi ada di rumah sakit.
Masuk rumah sakit.
Pantesan aja dia nggak masuk sekolah.
Oke, Tante, aku jenguk sekarang ya. Oke, bye.
Maaf, Bu, boleh nggak aku minta izin untuk pulang? Soalnya salah satu dari keluarga aku ada yang kecelakaan.
Oh ya, silahkan.
Nah, kalau gini Laura pasti percaya kalau gue tuh beneran.
Era, kamu kenapa sih kok bisa kayak gini?
Tadi aku ketabrak motor. Soalnya di jalan aku ngelamunin Glenn terus.
Kamu masih sayang sama Glenn.
Jujur aja, Ra. Dia tuh cowok yang paling gue cintain.
Gue cinta banget sama dia.
Tapi kayaknya umur gue juga gak bakal panjang kok.
Kalau sampai gue mati,
Udah deh, mendingan kamu pergi aja.
Aduh, lu dengerin dulu dong.
Jangan marah-marah dulu.
Asal marah apaan?
Kamu kan tahu kenapa aku marah.
Ya, gue tahu.
Tapi sekarang gue mau jelasin semuanya ke lo.
Bentar lagi kalian dateng kok.
Dia pasti nengokin kamu.
Ya ampun, Lera.
Era kenapa, Ra?
Dia ketabrak motor.
Soalnya dia jalan sambil ngelamun.
Ngelamun, ngelamunin apa dia?
Dia tuh ngelamunin kamu.
dia biarkan kamu pergi